Jadi mau kan?
Sa, lo tenang aja ya.
Malam ini menjadi malam yang gak bakal lo lupain di dalam hidup lo.
Gue pulang aja ya.
Mau lo tuh apa sih, Sa?
Gue udah ngelakuin semua permintaan lo.
Dan asal lo tahu.
Muka gue udah dua kali dihajar.
Tapi gue masih tetap jaga rahasia lo dari semua orang.
tapi kalau misalnya lo pengen
lo harus berhati hati
Mundur dari perjanjian kita.
Cuma seperti yang gue bilang.
Kalau lo ngebatalin perjanjian kita.
Gue bakal bocorin ke semua orang.
Dan semua orang yang udah nyudutin lo di Pandora Cafe.
Cukup, Rick, cukup.
Jadi mau kan?
Lo tenang aja ya.
Malam ini menjadi malam yang gak bakal lo lupain di dalam hidup lo. Silakan.

Aku coba telepon Elsa tapi nggak nyambung nyambung.
Perasaan papa nggak enak, Ma.
Elsa kan udah ganti nomor, Pa.
Kemarin Nino kasih tau papa juga, papa lupa.
Mama ada nomor teleponnya Elsa yang baru?
Punya, Pak.
Tadi barusan aku juga nelpon ke nomornya Elsa yang baru.
Tapi nggak diangkat.
Perasaan papa kok tiba-tiba nggak enak, mah?
Papa juga ternyata merasakan.
Firasat yang sama.
Apa terjadi sesuatu?
Yaudah, coba sekarang.
Mama jangan lupa ya, Mama kirim nomornya Elsa yang baru ke Papa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kok nggak sama kamu? Ini kan waktunya buka puasa.
Tadi sih Elsa ngabarin, Pak.
Kalau dia ada urusan dengan.
Pemilik Cantika Skincare, Pak Purnomo.
Katanya soal kerjaan, Pak.
Tadi mama ngasih tahu bahwa Elsa udah ganti nomor yang baru.
Mama juga udah coba telepon Elsa.
Ya, papa kepikiran aja.
Oh yaudah gak apa-apa.
Nanti aku coba telepon Elsanya ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Seharusnya aku lega dengar jawaban Nino, tapi.
Tapi kok hatiku rasanya nggak enak ya?
Semoga kamu baik-baik aja, Nak.
Nggak ada Ricky di sini.
Mbak Elsa juga nggak ada.
Apa udah pulang ya?
Mbak tadi lihat ada orang ini nggak datang sini?
Kayaknya nggak ada deh, Pak.
Soalnya tamu hari ini nggak terlalu rame.
Jadi saya ingat siapa yang datang hari ini.
Ricky sengaja bohong Pak Rafael.
Keberadaan dia sebenarnya.
Makasih ya Mbak informasinya.
Kok gak makan?
Kok bengong aja sayang, kenapa?
nindik pasti seneng banget
Dia.
Nindi pasti senang banget punya saudara kayak kamu.
Yang baik dan cantik.
Nindi kapan ulang tahunnya, Ma?
Nindi ulang tahunnya itu tanggal 27 November.
Ulang tahun aku.
Desember ya, Ma?
Iya, ulang tahun kamu Desember.
Tanggal 3 Desember kan?
Deketan gak sama Nindi?
Deket banget, sayang.
Abis bulan November kan Desember.
Jadi ulang tahun kamu sama Nindi itu gak beda jauh.
Kalau Nindi masih ada.
Bisa tiup lilin bareng aku ya, Ma?
Tuhan tuh bener-bener baik sama kamu ya.
Kamu kehilangan Nindi.
Tapi at the same time kamu dapat penggantinya Reina.
Masa.
Makan.
Mau pakai nasi?